Sikap Donald Trump, Presiden Amerika Serikat.
Yang mengaku Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Menuai protes keras di Makassar.
Puluhan mahasiswa menyegel dan mencoret-coret.
Sebuah gerai makanan cepat saji asal Amerika Serikat.
Gerai makanan cepat saji di Jalan Andi Pangerang Pettarani, Makassar.
Sulawesi Selatan ini tiba-tiba jadi sasaran unjuk rasa 50-an aktivis.
Himpunan Mahasiswa Islam Cabang Makassar dan Goa Raya Sabtu sore.
Mereka emosi akibat kebijakan Presiden Donald Trump.
Yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota negara Israel.
Pengunjung pun dibuat kaget dan panik.
Mahasiswa tidak hanya berorasi tapi melakukan aksi corat-coret.
Yang berisi protes kepada pemerintah Amerika Serikat.
Kami yakin bahwa negara Indonesia adalah mayoritas negara Muslim.
Yang kemudian masih meyakini nilai-nilai persaudaraan.
Ataukah saudara kita yang ada di Palestina.
Sehingga itu ya kami dari kawan-kawan himpunan mahasiswa Islam.
Untuk bagaimana.
Menyikapi sebuah kediktatoran dari Amerika Serikat.
Khususnya semua fasilitas-fasilitas Amerika Serikat yang ada di bangsa kita ini.
Selain menyegel, mahasiswa juga mendesak dukungan pengelola gerai makanan cepat saji.
Untuk membela Palestina.
Tetap kita sesuai instruksi dari Kapolsek.
Ikuti saja apa kemauan mereka.
Jadi rencananya ditutup sampai jam berapa?
kami ditutup dari pusat juga

jadi sebagai masyarakat
kita pasti akan mendukung pemerintah
Sendiri. Tapi ini kan pasti kebijakan pemerintah juga ya. Jadi sebagai masyarakat.
Indonesia pasti akan mendukung pemerintah, pastinya. Apa keputusan pemerintah, kami sebagai masyarakat Indonesia juga akan mendukung.
Makanan cepat saji dijaga ketat aparat kepolisian.
Demi mengantisipasi aksi lanjutan.
Sementara itu di Jakarta.
Ribuan kader Partai Keadilan Sejahtera.
Menggelar aksi bela Palestina.
Di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Mereka mengecam pernyataan.
Sepihak Presiden Donald Trump.
Yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Kader Partai Keadilan Sejahtera.
Mengecam Amerika Serikat dan Israel.
Mereka meminta Trump membatalkan.
Pernyataan sepihak terkait Yerusalem.
Karena dianggap mengabaikan resolusi Dewan Keamanan PBB.
Untuk mengamankan jalannya aksi,
Kepolisian memperketat pengamanan.
Di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Dan melakukan rekayasa arus lalu lintas.
Jumlah kekuatan pasukan.
Gabungan dari Polda Metro Jaya.
Dengan Kodam Lima Jaya.
Itu ada sekitar 12 kompi.
Sementara pengalihan arus lalu lintas belum ada.
Dari arah Patung Kuda.
Yang mengarah ke
Itu memang terjadi penutupan.
Jadi tidak tertampung.
Sehingga terjadi pengalihan arus di Patung Kuda.
Untuk diluruskan ke Istana Negara.
Namun yang dari Tugutani.
Berbelok ke kiri.
itu harus diluruskan ke istana negara
Masih lancar yang mengarah ke area Patung Kuda.
Dan untuk mengetahui situasi unjuk rasa.
Di depan gedung Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Kami sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Dika, selamat siang. Bagaimana jalannya demonstrasi siang ini?
Sepertinya di belakang Anda sudah terlihat.
Masa aksi bela Palestina ini sudah memenuhi.
Atau berkumpul di depan gedung Kedutaan Besar Amerika Serikat? Ya, selamat siang Aldi. Saya tidak bisa mendengar pertanyaan.
Resolusi dari Dewan Keamanan PBB di tiga kali berturut-turut di tahun 19.
di tahun seribu sembilan ratus delapan puluh dan juga di tahun dua ribu enam belas
Yang mana Amerika Serikat sendiri sebenarnya merupakan anggota tetap dari Dewan Keamanan PBB.
Dan poin yang terakhir yang juga tadi dikatakan oleh Presiden dari Partai Keadilan Sejahtera.
Sohibul Iman menyatakan bahwa meminta pemerintah Indonesia juga untuk terus proaktif.
Meminta negara-negara yang tergabung dalam OKI.
Untuk melakukan pernyataan yang tegas terkait dengan sikap politik.
Ataupun juga sikap diplomatis atas apa yang dilakukan oleh Presiden Donald Trump.
Yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Yang kemudian akan dilanjutkan dengan langkah untuk memindahkan ibu kota.
Dari memindahkan kedutaan besar Amerika Serikat dari Tel Aviv ke Yerusalem.
Dan kalau kita melihat lagi visual yang tampak saat ini.
Orasi masih terus dilakukan.
Sejumlah massa sudah mulai meninggalkan.
Tetapi rencananya aksi ini masih akan terus berlangsung sampai pukul 13 waktu Indonesia Barat nanti.
Dan untuk mengamankan jalannya aksi yang sudah dimulai sejak pukul 7.30 pagi tadi.
Pihak kepolisian dari Polda Metro Jaya bersama dengan TNI.
Menyiagakan sebanyak 12 kompi personil.
Untuk mengamankan jalannya aksi yang sebenarnya juga sudah dimulai sejak hari Jumat lalu.
Dan sejumlah rekayasa arus lalu lintas juga sudah dilakukan.
Sekali lagi kendaraan dari arah Tugutani.
Yang akan menuju ke kawasan Medan Merdeka Selatan ini.
Dialihkan ke Ridwan Rais, ke Pasar Baru dan seterusnya.
Sementara kendaraan dari arah Medan Merdeka Barat.
Untuk menuju ke stasiun Gambir.
Juga diputar kembali menuju ke Patung Kuda.
Dan melalui Istana Negara.
Lalu apakah sudah ada respon dari pihak Kedutaan Besar Amerika Serikat?
Sampai siang hari ini tampaknya memang tidak ada respon.
Dari pihak Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Tetapi kalau kita boleh sedikit mengutip.
Menyimpulkan lagi apa hasil dari pertemuan.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi pada hari Jumat lalu.
Dengan Duta Besar Amerika Serikat Joseph Donovan.
Yang menyatakan bahwa pihak Amerika Serikat atau pihak kedutaan.
Akan menyampaikan apa yang menjadi pernyataan sikap.
Dari Indonesia terkait dengan pernyataan Donald Trump.
Beberapa hari yang lalu.
Dan selain itu, ini juga yang menjadi titik yang cukup krusial begitu.
Karena sampai pada pertemuan pada Jumat lalu,
Amerika Serikat tampaknya belum berencana.
Ataupun juga untuk mempertimbangkan kembali.
Keputusan yang sudah diambil.
Oleh Presiden Donald Trump.
Terkait pengakuan secara sepihak.
Atas Yerusalem sebagai ibu kota Israel.
Kemudian bagaimana dengan pengamanan internal?
Dari Kedutaan Besar Amerika Serikat sendiri saat ini.
Apakah pengamanan ketat diberlakukan?
Dan bagaimana kegiatan atau aktivitas.
Yang berlangsung dalam Kedutaan Besar Amerika Serikat.
pada hari minggu ini
saya akan menyatakan hal yang sama
Kepada Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Bagaimana terkait dengan pengamanan?
Apakah ada pengamanan khusus?
Dari pihak internal.
dari kedutaan besar amerika serikat
Menurut Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Menyatakan bahwa hal tersebut memang ada.
Dan itu juga sudah dilakukan secara internal.
Pihaknya hanya melakukan koordinasi saja.
Dengan pihak keamanan.
Meskipun memang pengamanan sejak pagi tadi.
Tampaknya tidak terlihat secara visual yang jelas.
Bahwa ada pengamanan yang ajak begitu.
Dari pihak Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Tetapi pengawasan-pengawasan tentunya dilakukan.
Bahkan tak terkecuali juga pengawasan dilakukan.
Yang meliput aksi bela Palestina.
Di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat ini.
Tadi beberapa jurnalis
Termasuk saya juga diperiksa.
Dan juga dilarang untuk mengambil background.
Kedutaan Besar Amerika Serikat yang ada.
Tepat di belakang saya saat ini.
Kita akan melihat rencananya bahwa.
Aksi-aksi bela Palestina seperti ini.
Ataupun juga aksi mengecam.
Pernyataan sepihak dari Presiden Donald Trump.
Ini akan terus berlanjut.
Sampai pekan depan.
Dan tentunya pihak kepolisian pun terus.
Dan tadi juga saya menanyakan kepada Kapolres Metro Jakarta Pusat.
Apakah ada peningkatan eskalasi keamanan?
Di kawasan Medan Merdeka Selatan.
Khususnya di depan Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Dan jawabannya adalah.
Tentu adanya keamanan lebih.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian dari Polda Metro Jaya.
Untuk mengantisipasi adanya kericuhan kericuhan.
Ataupun juga adanya ke.
Ataupun adanya kerawanan.
Dari tingkat keamanan di kawasan Medan Merdeka Selatan.
Yang juga menjadi objek vital.
Bukan hanya ada kedutaan besar Amerika Serikat saja.
Tetapi di kawasan ini ada sejumlah kementerian negara.
Dan juga ada kantor Gubernur DKI Jakarta.
Baik, Dika, ini artinya dari hari Jumat hingga hari Minggu.
Sudah 3 hari aksi bela Palestina ini digelar.
Dan kita tunggu kabar selanjutnya dari Anda.
Terima kasih atas laporan Anda.
Mahardika Utama melaporkan.
Dari Jalan Merdeka Selatan.
Depan gedung Kedutaan Besar Amerika Serikat.